Terima kasih Anda masih bersama kami di After.
CNN Indonesia Meetup kembali bekerja sama dengan BKKBN.
Dalam pengembangan generasi muda di bidang kependudukan nasional.
Kali ini CNN Indonesia Meetup diadakan di Universitas Sultan Ageng Tirtayasa, Serang, Banten.
Dengan tema kesiapan generasi milenial dalam menghadapi bonus demografi dan industri 4.0.
Senin pagi, Auditorium Universitas Sultan Ageng Tirtayasa dipenuhi mahasiswa.
Yang siap mengikuti CNN Indonesia Meetup.
Acara ini diinisiasi oleh BKKBN yang bertujuan memberikan pendidikan kepada generasi milenial.
Tentang pendidikan kependudukan.
Setelah mendengar kuliah umum dari Ketua BKKBN Provinsi Banten, Aan Jumhana.
Para mahasiswa akan dihibur oleh influencer Wahyu Fahmi dan Ratu Vivit.
Ya, Amel, untuk mengetahui jalannya acara kita sudah terhubung dengan korespondensi.
CNN Indonesia, Ruli Kurniawan.
Ya, Ruli, selamat pagi. Ruli, bagaimana keseruan acara di sana? Silahkan dengan laporan Anda.
Ya, selamat pagi Amel dan juga Maggie.
Kalau kita melihat bagaimana keseruan di auditorium Universitas Sultan Agung Tirtayasa ini.
Luar biasa sekali dari pagi sudah terlihat bagaimana semangat, animo dan energi teman-teman mahasiswa di sini.
Untuk melihat secara langsung bagaimana sih nanti talk show.
Antara CNN dan juga perwakilan dari BKKBN, dan juga nanti akan ada sesi jurnalisme bersama saya.
Dan juga teman-teman dari CNN Indonesia yang lain. Dan
Tapi sebelumnya saya akan coba ngecek dulu apakah masih semangat teman-teman di Untirta ini.
Gimana Untirta semangatnya?
Nah dia nggak kedengeran kayaknya.
Oke, kalau kita melihat bagaimana teman-teman di sini sangat semangat sekali untuk melihat bagaimana talk show.
Yang tadi sudah disampaikan oleh Pak Ars selaku perwakilan.
Dari BKKBN Provinsi Banten dan juga tadi juga bersama dengan Dea selaku moderatornya.
Memang membahas bagaimana bonus demografi di Indonesia.
Kalau kita melihat bagaimana bonus demografi ini di tahun 2035 hingga 2040.
Di mana akan menjadi sebuah keuntungan bagi Indonesia, namun juga bisa menjadi sebuah kebuntungan.
Apabila tidak di manage dengan baik.
Nah, untuk melihat seperti apa sebenarnya pentingnya bonus demografi dan bagaimana
Mengelola bonus demografi yang luar biasa Indonesia ini.
Sebelum saya ke Pak Aan selaku perwakilan dari BKKBN.
Saya akan tanya dulu dengan tuan rumah pada pagi hari ini, ada Budian.
Bu Dian, selamat pagi.
Selamat pagi, Mas.
Kemudian kalau kita lihat kan antusiasme teman-teman di sini luar biasa sekali dari pagi ya.
Mereka tadi juga saya lihat sesi tanya jawab dengan Pak Aan dan juga Tandea dengan di sesi BKKBN ini luar biasa sekali.
Sejauh ini bagaimana Ibu melihat pentingnya acara semacam ini dilaksanakan di kampus ataupun universitas?
Dalam pengembangan intelektual maupun masa depan mereka.
Seperti apa nanti?
Saya kira saya sangat berterima kasih kepada CNN sudah menyelenggarakan di Provinsi Banten.
Dan Untirta ditunjuk untuk mewakili di Provinsi Banten.
Dan luar biasa sekali antusias dari mahasiswa Untirta.
Dan kami harap ini tetap berkelanjutan karena apa?
Kita harus, mahasiswa terutama harus siap menyongsong era digital 4.
Menyongsong masa depan SDM yang berkualitas, maju dan berdaya saing sesuai dengan.
Baik, terima kasih Ibu Dian.
Dan sekarang sukses buat teman-teman Untirta. Saya juga tahu bahwa Untirta punya TV sendiri.
Ada Untirta TV, U News TV, Untirta ya. UTV, luar biasa sekali, tetap semangat bisa bergabung dengan CNN.
Oke, untuk 4.0 sendiri Untirta sudah punya program food security sebelumnya.
Dan untuk ketahanan pangan kita sudah punya digital untuk aplikasi pengembangannya.
Kemarin kita ikut juga.
Pameran di Bali untuk ketahanan pangan. Salah satunya ya menyambut.
4.0. Baik, sukses buat Untirta juga Ibu Dian.
Pak Aan, ini one of the prominent people dari BKKBN. Pak Aan, ini sudah dikatakan memang bonus demografi.
Bisa menjadi keuntungan, bisa menjadi keuntungan apabila tidak di-manage dengan baik oleh Indonesia.
Bagaimana BKPM bisa dikatakan.
Memberikan pendampingan, memberikan masukan, memberikan bekal bagi usia-usia produktif.
Kaum milenial sekarang bisa nanti ke depan ya.
Mereka bisa menjadi rentan usia yang bisa memberikan pengaruh baik bagi kemakmuran ataupun kejayaan Indonesia.
BKKBN dari Undang-Undang Amanat Undang-Undang 52 tahun 2019.
Memang diamanatkan bahwa program kependudukan, keluarga berencana, dan pembangunan keluarga yang jadi diamanatkan ke kita.
Tentu saja bahwa BKKBN tidak bekerja sendiri.
BKKBN bekerjasama dengan lintas sektor dalam bagaimana ikut membangun atau berpartisipasi membangun kualitas sumber daya manusia.
Salah satu programnya adalah kita BKKBN melakukan pendekatan berdasarkan siklus hidup manusia.
Tapi hari ini alhamdulillah bahwa yang kita hadir adalah perwakilan-perwakilan dari generasi milenial yang akan mewarisi.
Bagaimana pembangunan itu diisi oleh generasi-generasi yang luar biasa, generasi yang sehat, generasi yang cerdas.
Dan tentu saja ini tidak datang dengan sendirinya.
Harus kita persiapkan melalui sentuhan-sentuhan program.
Makanya program Generasi Berencana yang dikembangkan oleh BKKBN hadir untuk mempersiapkan mereka generasi milenial mengisi program-program, mengisi pembangunan yang ada di Indonesia.
Baik, kalau kita ngomongin masalah generasi milenial pasti tidak ada habisnya ya Pak.
Terkait dengan generasi milenial sendiri, apa yang kendala-kendala yang bisa dikatakan sekarang sedang dikaji dan sedang dicari solusinya oleh BKKBN dalam mempersiapkan generasi yang nanti akan memiliki masa depan yang bisa dikatakan cukup terencana seperti itu?
Terkait dengan bagaimana pengembangan dari industri 4.0 dan juga nanti bagaimana pengembangan-pengembangan dari wilayah kesehatan juga seperti itu.
Seperti apa yang kendala-kendala yang sekarang lagi coba dicarikan solusinya oleh BKKBN?
Memang kita menyadari betul bahwa perubahan lingkungan strategis berubah banyak terhadap tatanan kehidupan masyarakat, khususnya terhadap keluarga.
Oleh karena itu, dalam program pembangunan keluarga, BKKBN ingin mencoba bagaimana menjadikan keluarga kembali.
Sebagai wahana pertama dan utama dalam membangun karakter manusia, dan keluarga juga sebagai benteng pertahanan pertama dan utama dalam mengantisipasi atau menghambat masalah-masalah yang datang dari luar.
Termasuk bagaimana kita mempersiapkan mewarisi nilai-nilai luhur pada anak anggota seluruh anggota keluarga melalui 8 fungsi keluarga.
Itu kita nanti akan perkuat lagi. Sekali lagi akan bekerja sama dengan seluruh sektor, termasuk dengan perguruan tinggi seperti Untirta.
Bahwa perlu ini ditanamkan sejak dini, terutama bagi generasi muda, generasi milenial.
Baik, terima kasih Pak Ayan.
Mudah-mudahan BKKBN dengan apa namanya, dengan harapannya, dengan program-programnya bisa selaras dengan apa yang diharapkan oleh pemerintah secara keseluruhan.
Dan juga pasti BKKBN tidak berdiri sendiri, pasti berkoordinasi dengan lembaga yang lain, dengan pemerintahan.
Terutama dengan generasi milenial yang sekarang memang sedang menjadi apa bisa dikatakan ya,
Menjadi keuntungan sendiri bagi Indonesia dengan bonus new curve-nya akan semakin bertambah nanti.
Terima kasih Pak Aan, terima kasih Bu Dian.
Dan kalau kita lihat tidak hanya dengan Pak Anang Budian, nanti juga saya dan juga ada Priscila Dohan Cila.
Sebelah sini Sheila, produser dari Indonesia, dan juga ada Greg Bayu sebagai kameramen.
Nanti kami juga akan sharing terkait dengan bagaimana menata masa depan teman-teman di sini.
Apakah nanti ada yang berminat untuk menjadi seorang jurnalis ke depannya?
Kita akan sharing-sharing bagaimana nanti ke depannya, bagaimana kendala-kendala dan bagaimana tips and triknya.
Menjadi seorang jurnalis yang handal sesuai dengan CNN Indonesia yang bisa dikatakan menjadi stasiun TV yang news we can trust.
Dan bisa dikatakan menjadi pelopor bagaimana menciptakan berita-berita yang terupdate dan juga pastinya jujur dan juga berimbang.
Kembali ke Anda, Amel dan juga Maggie.
Baik, Ruli Kurniawan melaporkan langsung dari Serang, Banten di acara CNN Indonesia Meet Up untuk penyiapan remaja di era bonus demografi.
Ini antusiasmenya luar biasa sekali ya.
Iya, benar sekali. Dan bonus demografi ini memang sangat penting untuk nilai digital ekonomi Indonesia.
Dan tahun ini ekonomi Indonesia terutama di bidang digital ini sudah mencapai 500 triliun rupiah.
Iya, dan Ruli, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.